Aku telah sembuh. Aku telah sembuh. Puji dan puji hamba haturkan kepadamu, Sang Penguasa. Sang pelindungku. Sang

Tidak, Sang Prabu.
Hanya saja kau melawan seorang wanita.
Jikalau kau menang, itu hal yang biasa.
Kau akan menanggung malu seumur hidupmu.
Yakin sekali kau akan menang.
Aku tidak peduli.
Siapa pun yang menantangku.
Dia harus mati.
Kalau kau memang benar-benar sakti, mari kita adu.
Bisa kau hancurkan karang itu.
Dengan mudah gunung karang itu kuhancurkan.
Kalau Sang Prabu menghancurkan.
Aku yang membangun kembali.
Lalu apa yang bisa kau lakukan dengan ini?
Jadi puasa bukan untuk menghancurkan.
Terima kasih atas tindakan mulia Sang Petapa.